Sidang kasus dugaan pemalsuan surat tanah yang dialami keluarga artis peran Nirina Zubir digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sidang digelar secara daring dengan agenda mendengarkan keterangan saksi, salah satunya Nirina.
Pada sidang sebelumnya, para terdakwa telah dituntut dengan pasal berlapis tentang pemalsuan surat tanah hingga tindakan pidana pencucian uang dengan ancaman hukuman 8 tahun penjara.
Kasus pemalsuan 6 akte tanah oleh asisten rumah tangga Ibu Nirina terungkap setelah korban melapor ke polisi.
Pelaku membuat surat kuasa palsu hingga menjual sejumlah aset tanah milik korban di kawasan Srengseng, Jakarta Barat.
Bisa jadi sebagai korban, tapi juga bisa mengembalikan hak kami dan juga orang-orang yang menzolimi kami mendapatkan hukuman setinggi-tingginya dan juga memberikan efek jera gitu kepada orang-orang yang menyalahgunakan hukum.
Di Jakarta, sejumlah masyarakat yang berasal dari Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi menggelar aksi demo di depan Gedung Baharkam Mabes Polri.
Mereka menuntut agar kepolisian membentuk tim investigasi terkait maraknya mafia tanah yang berada di daerah mereka.
BPN untuk memberikan sertifikat secara gratis dan itu sah karena yang diterbitkan adalah lembaga negara.
Badan Pertanahan Nasional tentunya itu adalah sah dan memiliki legal yang jelas.
Namun hari ini ada oknum-oknum yang kemudian sengaja untuk mencoba memalsukan dokumen itu tersebut, yang kemudian dimaksud adalah akta atau sertifikat tanah tersebut.
Masyarakat berharap agar kepolisian segera menangkap para pelaku mafia tanah yang telah meresahkan warga dengan mengambil secara paksa tanah-tanah mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.